Bulan sejak penetapan moratorium oleh pemerintah,
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Akhirnya mencabut sanksi administratif moratorium.
Dan memberikan izin kepada pengembang.
Untuk melanjutkan reklamasi Teluk Jakarta.
Khususnya Pulau C dan D.
Hal ini dilakukan karena pengembang sudah menyelesaikan 11 poin persyaratan.
Pemprov DKI Jakarta bahkan berusaha mempercepat
Pembangunan proyek triliunan ini.
Dengan segera menyusun dua raperda.
Yakni mengenai tata ruang kawasan strategis Pantai Utara Jakarta.
Dan zonasi wilayah pesisir serta pulau-pulau kecil.
Kemarin kita rapat.
Saya sampaikan semua persyaratan sudah kita penuhi.
Dan kemudian Kementerian Lingkungan Hidup.
Itu kemudian mencabut sanksi administratif.
Karena berbagai macam ya persyaratan yang diinginkan sudah dipenuhi.
Tentunya ini akan semakin mempercepat gitu ya.
LBH Jakarta yang mengawal jalannya proses moratorium.
Bersama Koalisi Selamatkan Teluk Jakarta menilai.
Keputusan pemerintah ini cacat hukum dan mencederai nelayan.
Kita menyadari bahwa semua langkah yang dilakukan pemerintah ini.
Bertentangan dengan hukum yang berlaku ya.
Termasuk upaya-upaya, segala upaya yang dilakukan oleh pemerintah.
Untuk melanjutkan reklamasi Teluk Jakarta ya.
Ada pemberian hak atas tanah.
Dan segala macamnya.
Sedangkan Walhi dengan tegas menilai.
Langkah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Merupakan bentuk ketidakkonsistenan terhadap komitmen.
Menjaga lingkungan hidup, dan lebih berpihak ke pengembang swasta.
Pasti reklamasi akan jalan terus kalau logikanya KLHK.
Tidak mempertimbangkan unsur-unsur ekologi.
Dan unsur-unsur kepedulian kepada masyarakat nelayan.
Maka itu wilayah genting.
Artinya dia tidak mempertimbangkan semua itu.
Dia hanya mempertimbangkan kepentingan modal dan untuk kepentingan.
Keberadaan proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Melahirkan banyak kontroversi.
Selain lingkungan, juga kehidupan masyarakat pesisir Jakarta.
Namun Pemprov DKI Jakarta berdalih.
Akan dipakai untuk kesejahteraan warga ibu kota.